Kamu harusnya udah bisa nguasain setengah dari hartanya Mas B.
Yang kamu punya sekarang apa? Apa?
Harusnya kan kamu sudah bisa take over yang namanya perusahaan Mas B.
Jadi perusahaan itu sudah atas nama kamu.
Dan bakalan menghasilkan uang setiap bulannya.
Untuk masa depan kamu, kita, dan semuanya.
Maksudnya tante apa? Adriana gak ngerti.
Maksudnya gimana, Tante?
Kalau kamu ini tukang bohong.
Tante tuh udah tahu siapa kamu.
Kamu itu bukan anak gadis lagi.
Kamu itu adalah mantan pacarnya si Boy.
Terus kamu ninggalin anak tante yang ganteng itu.
Dan kamu tuh menikah sama aki-aki.
Gak cocok banget sih kamu.
Tante, tante, aku mohon tante.
Aku bisa jelasin ini semua sama tante.
Aku jelasin ya, Tante, ya.
Tante gak minta tuh penjelasan sama kamu.
Dan gak perlu penjelasan dari kamu.
Please deh, kamu keluar aja dari rumah.
Udah jangan drama.
Gak capek apa drama terus?
Atau tante pakai sedikit kekerasan?
Terus Bi Ira seret seret kamu keluar dari rumah tante.
Mau kayak gitu?
Tante jangan, tante, aku mohon jangan lakukan itu, Tante.
Aku perlu ngobrol sama tante.
Aku perlu jelasin sama tante.
Aku ngelakuin ini semua karena.
Cintanya aku sama Boy begitu besar.
Bahkan lebih besar daripada diri.
Daripada cinta kepada diri aku sendiri, Tante.
Aduh, Adriana, itu namanya kamu tuh gak tahu diri.
Aduh, gini aja deh.
Pokoknya tante gak mau tahu, sekarang juga kamu keluar.
Get out dari rumah tante sekarang juga.
Tante, aku mohon tante-tante jangan usir aku dari rumah ini.
Aku tunggu tante pulang.
Kita omongin semuanya.
Aku bakal ngasih tahu ke tante bahwa.
Jangan ngerusak rumah dong.
Eta awewe teh nya.
Dengerin ya, tante cuma ngasih kamu waktu 5 menit.
Kamu udah harus pergi dari rumah tante.
Di depan ada orang kepo lagi.
Aduh, tamat riwayat gue tamat.
Tante Marissa udah tahu.
Yang tadi gue bang.
yang tadinya gue pikir bakal ada ini udah jadi
aduh aje udah
Ari kamu mau ngapain?
Neng cantik, neng cantik.
Eh, kok nggak nunggu nyonya?
Tadi udah bilang kok sama tante.
Eh, diantar mau nggak?
kan baik sih gak jalan sendiri
Ya bener baik.
Nurus tunjung si Diman.
Tambah kolot pikasebeleun.
Apa aku masih mungkin?
Tinggal bersama Boy di rumah ini.
Membangun keluarga yang bahagia.
Sok tahu, sok baik lagi.
Pakai bukain pintu mobil segala.
Gawe pisan.
Maaf, Neng, Neng cantik, saya nggak sengaja.
Neng, kalau butuh bantuan jangan sungkan-sungkan.
Bilang aja sama Mang Diman ya.
Le.
Si Adriana pergi teh pasti.
Karena berantem sama nyonya.
Irah teh ngedenger sedikit-sedikit.
Mohon jangan usir.
mohon jangan usir
Lamun teu ribut.
Ah, puas ya.
Ke pasar beli kepompong.
Ya bener baik.
Habis sudah Adriana di mata mamanya Boy.
Semuanya udah kebongkar.
Mamanya Boy udah tahu siapa Adriana, Ma.
Sekarang mamanya Boy itu benci banget sama Adriana.
Adriana yakin banget, Ma.
Adriana udah gak bisa kembali lagi sama Boy.
Hancur semuanya, Ma.
Ya kecuali Boy mau nikah lari sama Adriana.
Itu baru bisa.
Selebihnya udah gak bisa.
Udah jelek banget Adriana ini di mata mamanya Boy.
Udah jelek banget, mah.
Ya itu bagus dong, Adriana.
Mama juga dari awal sama sekali nggak setuju kalau kamu cinta sama Boy.
Lagian kamu juga sih.
Pakai kabur-kaburan segala dari Be.
Kayak anak-anak tau gak?
Mama tuh udah seneng ketika tahu kamu benar-benar hamil.
Eh, taunya bener-bener dibohongin.
Harusnya kan dengan hamil kamu bisa nguasain hartanya Be.
Seperti yang mama minta.
Ma, apa pun yang kita dapetin sekarang ini tuh udah lebih dari cukup, Ma.
Gak cukup, Adriana.
Untuk kali ini Adriana gak mikirin Be sama sekali.
Adriana tuh cuma mikirin Boy, Ma.
Kedok Adriana tuh udah terbongkar di depan mata mamanya.
Itu yang Adriana pikirin saat ini.
Adriana udah gak bisa balik lagi sama Boy.
Terus aja yang kamu inget cuma Boy.
Coba sekarang kamu mikir.
Kalau kamu ketahuan sama Reva atau Mas B, ternyata kamu mantannya Boy.
Dan ternyata kamu cuma morotin Mas B.
Manfaatin dia, hartanya dia dikeruk.
Gimana Adriana kalau mereka tahu?
Aku udah gak peduli lagi.

Mas B, mau Reva, atau mau siapa pun tahu, aku udah gak peduli lagi, Ma.
Udah sama sekali gak peduli dan bodoh amat banget, Ma.
Jangan bodoh, Adriana.
Kamu harusnya udah bisa nguasain setengah dari hartanya Mas B.
Yang kamu punya sekarang apa?
Cuma segitu doang.
Harusnya kan kamu sudah bisa take over yang namanya perusahaan Mas B.
Jadi perusahaan itu sudah atas nama.
Kamu dan bakalan menghasilkan uang setiap bulannya untuk masa depan.
Kamu, kita, dan semuanya sampai tua.
Ingat, kamu punya tanggung jawab.
Mama sama adik kamu.
Mama gak mau.
Gak mau mama.
Adriana, kalau kamu terus bertingkah kayak gini, bisa-bisa bahaya.
Kalau kamu dicerain gimana?
Mama harus cari akal.
Kalau kamu tetap ngotot untuk mempertahankan perasaan kamu yang nggak ada gunanya, nggak jelas juga.
Lebih baik kamu pura-pura hamil aja dulu.
Kalau kamu hamil, Pak B pasti langsung kasihan sama kamu.
Gak tega dan gak bakalan nyerahin juga.
Mama emang pinter otaknya.
Oh, oke oke. Kamu mau pulang.
Pulang ke rumah yang dikasih Mas B buat kamu kan?
Iya, masuk ah. Masuk.
Iya, Adriana mau minta maaf sama Tante. Adriana mohon Tante maafin Adriana, Tante maafin Adriana, Tante.
Adriana, kamu bisa dengar bahasa Indonesia nggak sih? Tante kan suruh kamu pergi dari rumah tante, bukan berarti kamu tuh harus ke sini. Enggak begitu.
Adriana gak bisa pergi dari kehidupan Boy, Tante gak bisa.
Tante Adriana jelasin ya, Adriana tuh sangat menyayangi dan mencintai Boy, Tante. Walaupun Adriana harus mati, Adriana rela, Tante.